Mengatur keuangan menjadi hal penting bagi siapa saja, terutama para milenial yang belum lama bekerja.
Tujuannya agar semua pos pengeluaran bisa tercukupi.
Lantas seperti apa tips mengelola keuangan dengan jitu bagi kaum milenial?
Arman Helmi akan berbagi tips untuk Anda.
Untuk memenuhi kebutuhan hidup yang bermacam-macam, setiap orang tentu harus memiliki penghasilan.
Penghasilan setiap orang bervariasi, tergantung jenis pekerjaan atau berapa lama pengalaman bekerja.
Biasanya para pekerja pemula yang baru lulus kuliah dengan pengalaman yang minim.
Belum memperoleh pendapatan lebih dibanding mereka yang sudah memiliki pengalaman dalam bekerja.
Tapi bagi Mas Puri Masta, mengelola keuangan adalah hal penting yang harus ia lakukan.
Supaya pos pengeluaran bulanannya tercukupi.
Mengelolanya sih pertama kita harus tahu rencana kita sendiri.
Rencana jangka pendek.
Rencana menengah, dan juga rencana jangka panjang.
Rencana jangka pendek itu biasanya kita akan mengelola keuangan.
Berapa persen itu untuk kebutuhan sehari-hari.
Termasuk nongkrong juga untuk anak muda ya.
Itu sekitar 20-30% biasanya sih dialokasikan ke situ.
Lalu untuk selebihnya biasanya sih saya pribadi melakukan tabungan ya, saving.
Tabungan juga dibagi-bagi. Yang pertama itu tabungan untuk
Jangka panjang sama jangka menengah.
Jangka menengah biasanya kita rencana untuk 2 atau 4 tahun ke depan seperti apa gitu.
Perencana keuangan Katrina Aprilian mengatakan para milenial yang bekerja relatif
Masih menikmati gaji yang diperoleh dengan perilaku konsumtif.
Seperti membeli gadget, pakaian, sepatu, aksesoris, kosmetik, hingga traveling.
Hal ini menurutnya karena para pekerja pemula belum memiliki beban berat dibanding para
Pekerja yang sudah berumah tangga.
Kalau kaum milenial atau fresh graduate itu kan mereka lagi masa transisi nih.
Ke keuangan mandiri gitu ya.
Jadi mereka masih belum tahu bagaimana cara mengaturnya, atau mungkin ada yang sudah tahu.
Tapi belum sempurna.
Nah, mungkin bisa dimulai dari pertama mengatur anggaran.
Fresh graduate ini masih muda ya, jiwa muda, masih mau happy-happy, masih mau senang-senang.
Nah, biasanya tuh kalau
Terima gajian tuh kita tuh senang banget untuk ke mall, shopping.
Nggak usah ke mall deh, buka handphone juga udah shopping online.
Aduh, itu enak banget ya shopping online.
Nah, tapi kita harus cermat.
Kita harus memilih mana yang kita butuhkan, bukan yang kita inginkan.
Karena dua hal itu berbeda.
Jika kita melakukan seluruh hal yang kita inginkan.
Itu akan berbanding terbalik ya dengan pemasukan kita yang terbatas.
Para pekerja milenial harus bisa mencatat dengan cermat kebutuhan yang ada.
Agar tidak mengganggu cash flow.
Bila perlu dan ada waktu luang lebih,
Para pekerja pemula bisa menjalani bisnis sampingan.
Seperti berjualan baju dan makanan secara online.
Yang bisa dijalani sembari menjalankan profesi utama.
Menurut perencana keuangan,
Dari total pendapatan kita per bulan.
Harus ada pembagian persentase untuk tiap-tiap pos pengeluaran.
Good debt atau utang atau pinjaman yang digunakan untuk sesuatu.
Pembagian ini niscayanya dapat membuat kita dapat mengatur keuangan dengan baik.
Sehingga tidak terjadi besar pasak daripada tiang.